Kalau mau bersaing, kita kudu sehat.
Lu ngomong jangan sembarangan aja lu, Buluk.
Kusik, jarang mandi, ngomongnya sembarangan lo.
Lu jual, gua beli, tau gak?
Eh, lu tahu ya?
Ari-ari warnanya hitam nih Ari.
Tenang aja lu.
Nenek-nenek junjung tetapah pergi ke sungai bercuci kaki.
Pengen lagunya seperti apa?
Pengen ketemu bulu yang ada di pipi.
nenek lu suara nenek loh
Pala, pundak, lutut, kaki, hidung, mata, dan telinga.
Hai gadis-gadis India.
कोई मुझ।
Hi, darling.
Mana kamu?
oh my darling
Orang paling ganteng di Gang Dangdut.
Ah,
Yuk, kita joget lagi. Sama-sama sama Gino.
वाली सुन ले तू।
Pokoknya gua tungguin sampai besok pagi.
Jihan yang cantik.
Cepi yang ganteng.
Happy pengen aja lu celamitan kayak babak lu.
Tapi ingat.
Tolong kasih tahu ke Obang Ipran.
Kira-kira apa sih kesenangannya?
Ini bocah kecil-kecil udah ngerti disogrok.
Kecilnya udah begini, gimana gede?
Tenang ya, yang penting dikasih tahu.
Nih, Bang Ipran kasih.
Jangan hore dulu, inget janjinya.
Katanya mau ngasih tahu kesenangannya Tante Sri Dewi.
Jadi kesenangannya boneka.
Iya. Ya ampun dah. Iya.
iya kok diambil aja sih om
Boneka. Waduh, waduh, waduh.
Kecil-kecil ngerti banget duit dah.
Ya udah dah ya.
Bang Ipran jalan dulu ya.
Akhirnya gue beliin juga.
Lakban di mana ya?
Tenang, lu muter ya muter situ.
Tugas tuh jangan di sini dulu, jangan berita di sini.
Gandulan.
Udah kayak lutung.
Neng Devi tercantik.
Ada sesuatu buat Neng Devi nih.
Ya enggak? Ya enggak? Ya enggak?
Pokoknya bukra aja. Ini spesial buat Neng Depi.
Kok berubah jadi beginian sih?
Kerjaan siapa nih?
Kagak salah lagi. Ini pasti.
Gua udak-udak.
Kasian banget tuh.
Gua kasih tahu ya, kalau mau bersaing.
Sembarangan aja lu buluk.
Kusik, jarang mandi.
Lu jual, gue beli, tau gak?
Eh, lu tahu ya, ari-ari warnanya hitam nih ari, kita berantem.
Enak.
Serang aja lu.
Ini urusan perempuan.
Mana orangnya?
Eh, bulu gonjales.
Kurang ajar banget lo.
Tiba gara-gara wadon atuh pakai berantem, ha?
Bener-bener nggak punya malu gitu loh.
Yang mulainin siapa gua tanya, ah?
Juga lo.
Gue juga tahu.
Ini bulan suci Ramadan.
Ngapain kita pakai berantem?
Lu aja sih kalau monyong suka dilebih-lebihin.
Sembarangan lo.
Ah, gua demuk lo.
udah kita mapan
Kapan gue hadir? Aduh.
Saya mau mandi he. Terus siapa yang mau benerin keran mandi he?
Oke, gak apa-apa. Acak-acak.
Di sini ada Pak Gino, Ca. Gak apa-apa, Ca.
Kalau urusan benerin kamar mandi, Bang Ipran jagonya.
Buluk. Lu perkara beli terong.